Kejadian langka, Jo. Dan CCTV ini juga, Jo ya. Buat kepentingan channel TGS juga. Iya, biar channel TGS trending karena penampakan nenek gayung. Tapi umpannya saya tuh. Iya, nanti kalau misalnya lu teriak minta tolong, ada kejadian serius banget nih.
Itu bukannya mobilnya tim takut nggak sih ya, Bu?
Takut gak sih apaan?
Lah, Ibu nggak tahu?
Mereka itu suka bikin konten-konten horor di channel YouTube-nya, Bu.
Nah, sekarang si tim Takut Nggak Sih itu lagi trending seada-adanya, Bu.
Fansnya banyak banget.
Masa ibu nggak tahu?
Mereka ngapain ke sini?
Odang juga nggak tahu, Bu.
Ini mereka dari tim takut ngasih.
Ini Aputra, ini Algis, itu Surya, itu Terry, dan saya sendiri Parjo.
Wah, baru kemarin Parjo cerita banyak tentang kalian.
Sekarang kalian teh datang ke sini.
Iya, maksud saya datang lagi sama mereka ke sini.
Karena saya ditakuti hantu nenek-nenek di kampung ieu.
Itu teh hantu nenek gayung yang sering gentayangan di kampung Nijo.
Kemarin saya mau bilang ke kamu, Jo.
Eh, buru-buru pergi.
Ya udah nggak jadi.
Si Pak Arjo diikutin sampai rumah.
Makanya kita ke sini pengen nanya informasi yang lebih lengkap lagi.
Emang gimana sih, Jo, kejadiannya?
Jadi kemarin teh saya kan kebelet.
Terus pipis di hutan belakang sana.
Terus tiba-tiba dengar suara nenek-nenek.
Jenazah cucu nenek mandiin sekarang ya.
Terus kamu jawab, Jo?
Iyalah, kan saya ketakutan.
Kalau kamu jawab, Nenek Gayung pasti akan mengunci penglihatan kita ke dia.
Dan itu caranya Nenek Gayung untuk melampiaskan amarah dan kebenciannya sama kita.
Oh, jadi gitar?
Ya, maksudnya bukan gara-gara saya pipis di sana.
Bukan, Jo. Ini gara-gara kamu ngejawab panggilannya dia.
Hantu nenek gayung.
Beritanya udah beredar luas ya, Teh?
Ini sih ada beritanya, tapi cuma sedikit.
Terus Rukmini ini disebutnya hantu nenek gayung.
Dan dia selalu bawa gayung batok kelapa dan gulungan tikar.
Itu si Rukmini kalau ada orang yang meninggal, dia ikut serta buat mandiin jenazah.
Tapi Rukmini selalu pakai gayung batok kelapa dia sendiri.
Tikarnya buat apa?
Oh, kalau tikar itu.
Dia itu kalau ke mana-mana jalan kaki, Teh.
Kalau dia capek istirahat, duduk di atas tikar.
Teh.

Tahu, Kang, cara ngilangin teror itu kayak gimana?
Jo, kamu teh harus mencabut beberapa helai rambutnya Nenek Gayung.
Tapi yang ada ubannya, Jo. Habis itu kamu bakar.
Nggak berani saya.
Udah, ntar kita ngomongin lagi deh itu.
Sekarang kan di sini tuh ada penginapan terdekat gak sih?
Gak ada deket sini, Kang.
Tapi kontrakan saya ada yang kosong tuh.
Kalian boleh nempatin sementara.
Cepet atuh, Jo.
Barang saya mau banyak.
Da bawa si Momo tah, jadi riweuh kamu teh.
Kayaknya saya nggak sanggup ah kalau mesti nyabut ubannya nenek gayung.
Tulisannya panjang, euy.
Jo harus mau.
Emang mau digangguin terus, ditempelin terus?
Gak mau tuh.
Maksudnya gimana, Teh?
Ya, emangnya bisa manusia nyabut rambutnya hantu?
Ya tadi kan Kang Juki bilang pasti berhasil.
Cuma kan kemungkinannya kecil.
Kamu yang diteror.
Udah, masuk yuk.
Terserah kamu mau dilakuin atau enggak itu mah.
Nyabut rambut nenek-nenek.
Udah mah nenek-neneknya teh hantu.
Kan ada temennya si Momota.
Nyabut, nyabut sama si Momota.
Oh, aing.
Euy.
Saya Ibu Warni dari warga sini.
Saya dengar dari anak saya, kalian tim takut nggak sih?
Iya, Bu, benar.
Ada apa ya, Bu?
Kalian udah dengar belum?
Hantunya nenek gayung.
Itu sih kita udah dengar, Bu.
Seru banget loh kalau dibikin konten.
Kita belum ada rencana sih, Bu.
Kita masih fokus buat nolongin temen kita yang diteror sama hantu nenek gayung.
Mitosnya nih, kalau kita nanggapin omongannya, dia akan menampakkan wujudnya.
Bahkan meneror terus.
Sampai membuat orang cilaka.
Temen kita juga ngalamin kayak gitu, Bu.
Nah kan, Tin takut nggak sih?
Mengusir hantu-hantu gentayangan seperti hantunya Nenek Gayung?
Wah, kalau urusan itu kita nggak bisa, Bu.
Oh, kirain bisa.
Ya udah, saya permisi ya.
Kenapa mesti pasang CCTV juga sih?
Iya, ini buat nangkep kejadian-kejadian langka, Jo.
Dan CCTV ini juga Jo ya.
Buat kepentingan channel TGS juga.
Iya, biar channel TGS trending.
Karena penampakan nenek gayung.
Tapi umpannya saya tuh.
Ada kejadian serius banget nih.
Kita masuk, tolongin.
bener ya ayah
nanti kita masuk
Iya.
nanti kita masuk
Ya dia mah bener.
Sekarang kita ada di salah satu desa yang katanya lagi diteror sama hantu nenek gayung.
Dia juga lagi kena teror nenek gayung.
Dan kita pengen cari tahu gimana sih cara ngatasin terornya.
Jadi ikutin terus ya channel.
Yes. Dadah. Udah siap belum?
Kalau dibilang siapa belum lah.
Gimana tuh?
Bis, nggak yakin nggak mau di sini nggak?
Wah, jahat euy.
Mot.
Ke mana?
Mult.
Ya Allah.
nggak ada apa apa
nggak ada apa apa
Gak ada apa-apa.
Lah. Ih.
Sini, gua atur.
Dulu.
nggak ada apa apa
Tinggal di situ.
Surya mana?
Di dapur.
nggak ada apa apa
Mie instan.
nggak ada apa apa
Tarjo.
nggak ada apa apa
Mental ini. Ya. Tapi.
nggak ada apa apa
Masih mending.
Buat.
Rambut.
Bayangin nyabut.
Bulu hidung. Susah.
Atuh ya.
Hantu lagi.
Mungkin.
Wah.
nggak ada apa apa
Nya.

Mana berat lagi badan. Aduh.
Kalau untuk menghilangkan rasa takut.
Ini parah nih.